Ya itulah cara masyarakat itu survive karena luar biasa.
Oleh karena itu hampir bisa dipastikan mungkin juga susut dimakan tikus.
Ada hama tikus nasional sehingga gudang-gudang Bulog tergerus habis gitu.
Tidak juga gitu kan. Jadi apa ya, kembali lagi pork barrel.
Itu pork barrel plus ya.
Work barrel plus yang memastikan targetnya tercapai sebanyak banyaknya.
Sebagaimana yang dinarasikan kalau bisa satu periode.
Nah, kemudian El Nino 2021 ada juga.
Tatkala intensitas El Nino-nya lebih tinggi dari 2023, 2024 gitu.
Dan ini pun diperpanjang lagi kan.
Sudah tidak ada El Nino, ada bansos El Nino.
Ini udah hampir selesai dan intensitasnya lebih tinggi tahun 2021 gitu.
Lagi-lagi ya karena tahun ini spesial ada pemilu gitu.
Kemudian kalau dilihat dari terkait dengan bansos.
Sebetulnya gelondongannya kan perlindungan sosial.
Jadi ini adalah program.
Jadi ini bukan kalau bansos ini seolah-olah belas kasihan.
Ini adalah kewajiban negara untuk mengentaskan orang miskin untuk tidak jadi miskin.
Dan orang yang belum miskin tidak masuk ke jurang kemiskinan.
Itulah perlindungan sosial namanya.
Tapi varian bansosnya semakin banyak.
Tentu. Tapi tambah di.
Pelaksanaannya dilaksanakan.
Dan kita tahulah kehidupan berbangsa di kita kan, kita sempat presiden heavy, lantas parlemen heavy, presiden heavy, sekarang Jokowi heavy.
Apa yang diingin Pak Jokowi harus terwujud.
Itu yang membuat situasinya lebih masif dan matter of time saja nanti penerima bansos-bansos itu.
Juga banyak yang tumpang tindih. Di Sunter, di daerah hampir tiap hari ada pembagian.
Bansos untuk orang yang sama. Pusing ini bansos apa lagi katanya.
Orangnya itu-itu juga kan. Yang miskin itu kan, yang miskin.
Kemudian kalau yang bagi-bagi lempar seperti mengasih makan bebek, ya, itu cuma ada di Indonesia itu.
Dilaksanakan oleh presiden sendiri.
Betapa tidak beradabnya manusia ini.
Dan intensitasnya tahun ini luar biasa.
Bahkan pernah berkantor di salah satu provinsi besar untuk bagi-bagi.
Saya sebetulnya ingin cerita tapi tidak etis.
Bisa dipersingkat, waktunya sudah habis, Pak Faisal.
Masih terakhir tadi pertanyaan pihak terkait yang belum terjawab, bisa diberi waktu 1-2 menit.
Ya, yang keterlibatan mantan-mantan gubernur, kemudian toh ikut kontestasi juga itu.
Kan ini pemilu nasional, relevan marketnya kalau di pengadilan KPPU yang mulia, relevan marketnya.
Jadi gentong babi ini mengacu pada praktik yang dilakukan oleh politisi.
Yang menduduki jabatan tinggi di pemerintahan pusat.
Yang mampu menggelotorkan uang lebih besar.
Agar menarik pemilih sehingga dia terpilih kembali.
Jadi beda relevan market kalau kita bicara gubernur, bupati, dan sebagainya.
Karena yang dihitung adalah nasional dan gubernur atau bupati tidak punya aparat sampai ke seluruh Indonesia.
Gubernur Jawa Timur tidak bisa memerintah kepala desa di Papua.
Pertanyaan kami juga belum dijawab yang mulia.
Sudah tadi keterlibatan DPR tadi kan?
Hanya memang ada beberapa actionnya yang kemudian tidak match, itu tidak maunya DPR.
Apakah memang pemerintah yang melaksanakan ketentuan undang-undang tentang bansos itu?
Apakah bisa dipersalahkan pemerintahnya kalau dia melaksanakan ketentuan undang undang?
Saya rasa jelas tidak perlu dipermasalahkan.
Ya, pemerintah wajib untuk melindungi rakyatnya, membantu bantuan sosial kalau ada bencana alam.
Dan semuanya ada indikatornya.
Yang mulia, mungkin ada miss sedikit.
Pertanyaan saya tadi bukan menyangkut gubernur.
Pertanyaan saya tadi adalah bagaimana ketika tahun 2004 itu SBY bisa menang atas Megawati dalam pilpres.
Dan kemudian 2014 Jokowi.
Tidak masuk dalam kriteria.
Politik gentong babi karena Pak SBY waktu itu bukan incumbent.
Pak SBY incumbent pada pemilu berikutnya.
Setelah itu dia tidak menyiapkan dinastinya, anaknya.
Jadi dia bebaskan waktu yang.
Baik, cukup Pak Faisal. Terima kasih.